Kita melihat langsung kereta cepat Jakarta-Bandung. Ini kita lihat ya. Di setiap bangku ada. Oh, yang ekonomi ada juga. Kelas ekonomi ya. Acai aja deh, Acai yang masukin deh. Kita masuk lorongnya dan kita
Tuh. Ini di kita stasiun Tegaluar.
kita masuk ke dalamnya
hai ini kita stasiun tegalual